Kalau gitu nanti aku coba pikir-pikir lagi ya.
Seenggaknya aku senang kalau kamu udah mau dengerin aku. Duduk di sini, sayang.
Rev, kamu kenapa? Motornya nggak enak.
Enggak. Motornya sih enak banget, Boy.
Tapi aku inget aja sama motor-motor aku.
Aku gak bisa.
Aku masih kepikiran kamu, Ray.
Selalu di kepala aku tuh bayang-bayang waktu kamu jatuh pas balapan di Bandung.
Kali ini kamu dengerin aku ya.
Aku gak mau kamu balapan lagi.
Aku tuh gak mau kamu celaka, Ray.
Dan gak cuma aku.
Kamu ingat ada abah kamu.
Orang tua kamu yang ngebesarin kamu.
Dia selalu care sama kamu.
Gak pengen kamu kenapa-napa, Ray.
Makasih ya, sayang.
Aku seneng kamu perhatiin.
Ya di satu sisi lain aku senang.
Kamu perhatian sama aku.
Abah juga peduli banget sama aku.
Tapi aku bingung.
Ya mungkin gak banyak orang yang seberuntung aku ya.
Banyak orang yang peduli.
Banyak orang yang care sama aku.
Kayak kamu sama Abah.
Ya, termasuk Trio Obay.
Om-om lebay, om dangdingdung gitu.
Ya, sebenarnya mereka juga kan care banget sama aku.
Mereka tuh udah anggap aku kayak anak dia sendiri.
Itu mah jelas, Ray.
Mereka tuh khawatir banget kalau kamu balapan lagi, Ray.
Eh, tapi jangan-jangan.
Kamu ngelarang aku balapan lagi.
Ini kamu disuruh Abah ya?
Abah pengen kamu gak balapan lagi.
Itu udah pasti.
Tapi kali ini jujur dari hati aku sendiri.
Aku gak bisa terima kalau kamu kenapa-napa.
Kamu pernah gak kebayang sama pikiran kamu?
Gimana takutnya aku waktu kamu gak sadarin diri waktu itu.
Abah kamu, om om kamu.
Jadi please Ray.
Kali ini nurut sama aku.
Kamu jangan balapan lagi.
Sekarang kamu tahu kan kalau misalkan balap itu sebagian jiwa aku gitu loh.
Bagian dari kehidupan aku.
Sedangkan kamu juga suka balap.
Soalnya aku denger kamu mau ngewakilin aja motor klub buat ikutan drag kan?
Tapi aku bakal mundur.
Kalau kamu maunya kayak gitu, aku bakal mundur, Ray.
Rai, aku tahu.
Balap itu hobi aku.
Tapi kalau orang yang aku sayangi minta aku untuk berhenti.
Aku gak perlu mikir dua kali untuk berhenti.
Aku bakal langsung berhenti.
Apalagi kamu yang minta, Ray.
Dan nanti aku bakal hubungin Haikal kalau aku bakal mundur.
Kali ini kamu dengerin aku ya.
Aku gak mau celaka.
Aku ngelakuin ini semua. Ini demi kamu.
Abah kamu, om om kamu.
Dan demi keselamatan kamu, Ray.
Yaudah deh kalau gitu.
Nanti aku coba pikir-pikir lagi ya.
Seenggaknya aku senang kalau kamu udah mau dengerin aku.
Hati-hati perutnya.
Tadi teh Non Repa ngomongnya katanya mau ke warung Babeh gitu.
Pasti ada Boy di sana, Mas. Ada Boy. Ya, nggak apa.
Di sana kan rame, banyak anak motor. Apalagi di sana ada Babe, Babe Karim yang punya warung itu.
Mas kenapa sih kok jadi melunak gini sama Reva?
Mas gak khawatir sama masa depannya Reva?
Ya kan? Karena jujur Mas ngerasa bersalah.
Reva kan batal liburan gara-gara kamu sakit, sayang.
Masa Mas masih kurung dia di sini, di rumah kayak tahanan?
Kasian kan dianya. Dia kan masih remaja, sayang. Jadi biarkan dia menikmati masa muda dia.
Dan kalau Mas ingat-ingat, Boy kayaknya nggak seperti yang kamu dan Mas bayangkan.
Dia baik kayaknya.
Karena waktu si Boy nolongin Mas, Mas yakin betul kalau Boy itu tidak tahu yang ditolongnya adalah Mas.
Soalnya waktu itu yang Boy tahu, Mas ini kan papinya kamu, Adriana.
Kamu ingat waktu kamu ngenalin Mas sama Marisa dan Boy?